Lu jangan cuma merhatiin ikan, temen juga kudu lu perhatiin.
Ya udah, lu mau ngomong apa? Gue dengerin dah.
Gue lagi jatuh cinta, Rod.
Sama si Citra, teman satu kontrakan di sini.
Oh, jadi perempuan yang lu rahasiain dari gua sama Odi, si Citra, Im.
Oh iya, saya baru ingat, Bu.
Mbak Surti inget apa?
Emak itu kan katanya.
Mau nikah lagi.
Mbak Surti tahu dari mana?
Iya, dari orang-orang di warung.
Udah rame, Bu, yang ngomongin.
Memangnya si emak itu mau nikah sama siapa sih?
Katanya sih sama teman SMA nya.
Yang sering datang ke rumah emak itu.
Kalau ndak salah namanya Om Herman.
Kok saya baru dengar sekarang sih?
Kita itu sedang membahas emak yang sedang mau nikah lagi.
Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia edisi keempat.
Kata gosip itu didefinisikan dengan
Eh, Bang Harun.
Silahkan duduk.
Saya mau panggilin Mbak Isa dulu.
Saya ke sini bukan mau ketemu sama istri saya, Pak.
Saya mau pinjam laptop, Pak.
Mau buat surat lamaran kerja.
Eh, lu, Im.
Mau ngapain lo kemari?
Mau ngajakin mancing.
Tadi lu gua ajak lu kagak mau.
Itu kan tadi.
Gua ambil pancing dulu ya.
Demikian surat lamaran ini saya buat.
Agar dapat dimaklumi.
Sebelumnya saya mohon maaf ya.
Bukan maksud saya untuk menggurui atau juga mendoseni.
Walaupun saya seorang dosen.
Tapi kalimat Bang Harun tadi itu kurang tepat.
Harusnya gimana, Pak?
Demikianlah surat lamaran ini saya sampaikan untuk dapat dipertimbangkan.
Walaupun nama saya Sofian.
Bercanda, Bang Harun.
Ini hari gue bakal dapat ikan yang gede.
Ngapa ketawa lu?
Lu kagak pernah dapat ikan gede.
Ikan yang lu dapat kecil-kecil terus.
Silahkan duduk, Bang Harun.
Saya ambil printernya dulu ya.
Iya Pak, makasih banyak ya.
Ai, ai, itu apa?
Ada gamenya nggak?
Ini Bang Harun.
Kak Sopian, itu apa?
Ini namanya printer.
Printer itu apa?
Untuk mencetak dokumen.
Untuk momen.
Jauhan dikit juga bisa sambil ngobrol.
Kurang jauh, geser lagi.
Ribet amat sih.
Mau ketemu istri saya kan?
Iya, Pak Sopian.
Saya pamit dulu ya, Pak.
Ada yang gue mau ceritain sama lu.

ada yang mau ceritain sama lo
Lu.
Apa emang kagak denger?
Lah emang apa?
Ngobrol kan cuma pakai mulut doang.
Gue lagi konsentrasi.
No.
bukannya kok dimakan ikan nih
bukannya kok dimakan ikan nih

Oh.
Oh, jadi Mbak Iyo butuh kerjaan.
Aduh, gimana ya, Mbak Iyo?
Saya sudah dibantu sama dua karyawan.
Mbak Isa sama Mbak Surti.
Saya belum perlu tenaga tambahan.
Indak banyak, indak juga sedikit.
Agak dengar gua manggil.
Gue lagi merhatiin ikan.
Lu jangan cuma merhatiin ikan.
Temen juga kudu lo perhatiin.
Ya udah, lu mau ngomong apa?
Gue lagi jatuh cinta, Rod.
Sama si Citra.
Teman satu kontrakannya si Ineke.
Jadi perempuan yang lu rahasiain.
Dari gua sama Odi.
Lu udah bau tanah masih aja ngomongin cinta.
Emang kagak boleh, Rod?
Mendingan banyakkan sholat sama ngaji.
Lalu juga kerjanya cuma mancing doang.
Kan lu yang ngajarin gua tadi.
Tapi kan sebelum gua ngajakin lu,
Lo duluan yang ngajakin gua.
Lim. 7.000, Jak. 7.000. Kemarin 6.000. Ya iyalah, Jak. Tempe udah naik, Jak. Gope.
Lem, jangan harga doang lo naikin. Tuh.
Tempe ukurannya gedein dikit nggak?
Em, kenapa lu cengengesan begitu?
Gimana kalau gua ngejar Citra, lu ngejar Ineke?
Si Oni ngejar siapa?
Lagi ngapain dia ya?
Diam di rumah terus.
Kagak takut lumutan apa?
Dari tadi belum.
Udah, kalau udah dapat geseran sono.
Aja yang situ.
Jorok banget lu.
Dari tadi manggil gue mulu.
Kita berdua kencan ganda.
Gue kagak mau kencan sama lo.
Lu main samber aja sih.
Maksud gua, kita berdua ini kencan ganda.
Kencan ganda bagaimana maksud lo?
Maksudnya kita berempat.
Lo sama Ineke.
Boleh juga khayal.